Seorang pria mencuri uang puluhan juta rupiah di sebuah minimarket di kawasan Pondok Ranggon, Jakarta Timur.
Pelaku melakukan aksinya dengan berpura-pura menjadi karyawan minimarket kantor pusat yang hendak menukar uang.
Pelaku yang sempat melarikan diri akhirnya berhasil ditangkap warga dan pegawai minimarket dengan barang bukti uang senilai 43 juta rupiah.
Pelaku melakukan aksinya dengan modus berpura-pura sebagai karyawan minimarket dari kantor pusat yang hendak menukarkan uang.
Saat pegawai minimarket lengah, pelaku kemudian kabur dengan membawa uang tunai sebesar 43 juta rupiah.
Pelaku yang telah ditangkap kini mendekam di Mapolsek Cipayung, Jakarta Timur dengan barang bukti uang curian, sepeda motor, serta seragam yang digunakan.
Pada hari Rabu tanggal 1.
Dia mengaku karyawan Alfamart dari pusat karena mereka datang dengan berbaju Alfamart dan mereka datang ke bagian kasir.
Setelah datang ke situ ternyata si kasir sendiri mempercayai kalau dia temannya, walaupun mereka belum kenal.
Tapi karena berbaju Alfamart, taunya dia dari pusat, akhirnya dengan dia mau menukar uang, akhirnya dipersilahkan.
Dengan datang ke kasir, akhirnya dibuka uangnya dan uang diambil yang telah diikat sejumlah 43 juta.
Setelah mengambil itu, akhirnya dia langsung melarikan diri dan ambil motor yang di depan, akhirnya dikejar.
Akhirnya ketangkep di Jalan Raya Ganceng.